Habis liburan, nah ini hati-hati, setelah pulang liburan, kita amatin gejala kita. Kalau misalnya
Bisa kita WFH dulu selama 5 hari, itu jauh lebih baik. Asumsinya kita istirahat dulu, kemudian kita bisa
Dari orang lain. Yang kedua, kalau bisa nih di rumah ada orang tua atau ada anak-anak, itu kita sebaiknya sih kalau bisa antigen.
Minimal antigen 2 kali, 5 hari lah kita swab gitu ya, minimal gitu. Jadi hari pertama datang kita
Swab, 5 hari kita swab. Kalau misalnya di rumah ada ceritanya nih orang yang harus kita jaga ya.
Orang tua misalnya. Kalaupun misalnya nggak pakai antigen, mahal dok antigen, nggak, apakah perlu dok?
Wajib gitu. Oke, kalau nggak pakai antigen nggak apa-apa, tapi 5 hari ini minimalkan interaksi.
Jadi pulang jalan-jalan dari Bali gitu, dari Lombok, dari mana, sampai rumah itu diam dulu 5 hari nih.
Kalau mau kerja, ya sudah, boleh kerja tapi jangan banyak interaksi. Anggap kita OTG, pakai masker, ya.
OTG anggap saja begitu ya, walaupun kita tidak benar-benar tertular gitu. Mungkin pakai masker.
Jangan interaksi sama orang banyak dulu, makan sendiri. Kalau bisa selama 5 hari itu di rumah juga
jangan kumpul dulu sama orang lain ya makanya kita harus berhati hati ya kalau kita masih di rumah
keluarga yang lain